Masih dari sektor energi, pemerintah mendapat investasi 40,9 juta dolar Amerika atau setara 588 miliar rupiah usai penandatanganan tiga kontrak kerjasama terkait bagi hasil gross split wilayah minyak dan gas.
Komitmen investasi terbesar berasal dari penandatanganan kontrak bagi hasil wilayah kerja East Ganal di Selat Makassar dengan kontraktor ENI East Ganal Limited sebesar 508 miliar rupiah.
Untuk 3 tahun pertama serta bonus tanda tangan senilai Rp21 miliar.
Alokasi dana investasi ini nantinya akan digunakan untuk eksplorasi geofisika dan geologi, juga satu sumur eksplorasi.
Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral mencatat ada 4 kontrak kerjasama hasil lelang wilayah kerja migas 2018.
Tiga di antaranya merupakan hasil lelang penawaran langsung pada Februari hingga April 2020.